Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet.
Saya minta semua warga harus waspada.
Setiap sudut kampung harus dijaga.
Kita jangan sampai kecolongan lagi.
Dan saya tidak mau ada lagi korban.
Ayo, cari dan tangkap harimau itu hidup atau mati.
kemana larinya harimau itu
Aku akan mencari pertolongan untukmu, Pak.
Tenang, sabar ya, Pak.
Apa yang terjadi?
Suamiku diterkam harimau, Nak.
Sejak saat itu, ia selalu merasa kesakitan.
Tenang, Bi, jangan khawatir.
Aku akan berusaha untuk menolong bapak ini.
Terima kasih ya, Nak.
Guruku Kiai Amar pernah berkata,
Bacakanlah Al-Quran pada setiap penyakit.
Dari Allah.

Karena Al-Quran itu adalah penyembuh.
Baik, insya Allah akan Ibu kerjakan, Nak.
Ya sudah, kalau begitu aku pamit dulu ya.
tunggu petunjuknya lari kesana
Tolong! Tolong! Tolong! Tolong! Sementara ini, aku bersembunyi lagi di sini.
Aku tidak boleh memaksakan sekarang.
Kalau aku memaksakan, aku bisa ditangkap oleh warga.
Dan dihabisi oleh mereka.
Bau ini seperti bau.
Aku harus menemukan.

Akhirnya ketemu juga kamu, Lampir.
Ibu, ibu. Ya, Nak. Aku berangkat ngaji dulu ya. Sebaiknya kamu ngaji di rumah aja ya sama ibu.
Memangnya kenapa, Bu? Karena.
Saat sekarang ini kan desa kita sudah tidak aman lagi.
Nak. Apalagi ditambah lagi kemarin kita habis kemalingan. Maling? Iya, Nak. Bahkan warga yang membantu ibu.
Saja bisa menjadi korban, apalagi sejak adanya harimau jadi-jadian ini, Nak. Ibu.
Khawatir sekali sama kamu, Nak. Bahkan Pak Kuwu pun nyuruh seluruh warga desa ini untuk tetap di
Rumah. Makanya ibu minta sama kamu ya, Nak ya. Kamu di rumah aja. Tapi
Saya minta semua warga harus waspada. Setiap sudut kampung harus dijaga. Kita jangan sampai kecolongan.
Lagi. Dan saya tidak mau ada lagi korban.
Tidak mungkin. Ah! Ah! Ah! Ini belum bulan purnama. Kenapa bisa
Wadon, mas rupa marang.
Rumekso marang badan saliraku yen ana.
Muncrat. Wes, bakal den tempuhake sira. Getihku. Demi.
Ireng kulitku, demit abang getihku, demit ireng kulitku.
Demit putih balung sungsumku, demit kuning jiwa ragaku, demit mancawarna nyawaku.
Aku tidak sengaja.
Aku cuma mencari tempat untuk beristirahat.
Kamu bisa istirahat di sini dulu.
Kamu tidak bisa keluyuran sembarangan.
Aku benar-benar tidak sengaja.
Perasaanku tidak enak.
Sepertinya ada yang aneh di rumah ini.
Yang membuat aku takut.